Sejak 21 Desember, Jakarta kini punya tempat nongkrong baru di Thamrin 10 Jakarta Food and Creative Park.
Lokasinya di antara Hotel Sari Pasifik dan Bank Mandiri Syariah di Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat.
Tempat yang dulunya merupakan lahan parkir ini kini disulap menjadi ruang terbuka publik sebagai pusat kuliner, kesenian, dan hiburan.
Thamrin 10 ini juga turut mendukung geliat ekonomi UMKM di Jakarta.
Total ada 62 gerai makanan dan minuman yang semuanya berasal dari UMKM.
Ini etalasenya UMKM Jakarta. Jadi ini akan menjadi model-model UMKM yang nanti kita juga bisa kasih lihat ke masyarakat.

Makanan hingga minuman tradisional. Jualannya lumayan rame, lokasinya paling ada beberapa yang kurang ya.
Selain kios makanan, lokasi ini juga dilengkapi dengan panggung hiburan serta berbagai spot menarik untuk berswafoto.
Jadi kesannya sih cukup menarik ya untuk nongkrong di sore hari.
Pas jam kerja kan emang kita ada istirahatnya gitu sore. Jadi bagus banget untuk tempat nongkrong.
Saat ini, Thamrin 10 masih dalam proses penyempurnaan fasilitas dan akan diresmikan Pemprov DKI Jakarta 20 Januari 2020 mendatang. Terima kasih, Mbak. Ini adalah salah satu minuman tradisional yang tersedia di Thamrin 10 Jakarta Food and Creative Park. Nah, bagi Anda yang ingin menikmati sore hari sambil ditemani beragam